Indonesia kembali mengalami peningkatan kasus COVID-19.
Pemerintah pun kembali menggaungkan perluasan cakupan vaksinasi.
Dan pengetatan pantauan protokol kesehatan.
Agar siap menghadapi ancaman gelombang ketiga COVID-19.
Dalam konferensi pers perkembangan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Per 16 November Selasa lalu.
Koordinator Tim Pakar dan jurubicara pemerintah.
Untuk Penanganan COVID-19 Wiko Adisasmito menjelaskan.
Peningkatan kasus COVID-19 terjadi di 37 kabupaten kota wilayah Jawa Bali.
Seiring dengan pulihnya aktivitas masyarakat.
Tak hanya itu, angka keterisian rumah sakit wilayah Jawa Bali juga naik 34%.
Sehingga Wiku kembali mengingatkan pemerintah daerah.
Untuk bersiap dari segala lini.
Termasuk mempercepat laju vaksinasi.
Yang selama sepekan terakhir melambat.
Jika melihat perkembangan kasus di tingkat nasional.
Terdapat 29% atau 37 kabupaten kota di Jawa Bali.
Yang kasusnya meningkat dibandingkan minggu sebelumnya.
Peningkatan ini paling banyak terjadi di Jawa Tengah.
Dengan 14 kabupaten kota.
Diikuti Jawa Timur 12 kabupaten kota.
Dan Jawa Barat.

Oleh sebab itu, saya mohon kepada seluruh pemerintah daerah.
Untuk segera meningkatkan cakupan vaksinasi di daerahnya.
Cakupan vaksin penting sebagai modal menghadapi lonjakan kasus yang mulai terjadi.
Dan harus diupayakan tercapai sebelum terjadinya lonjakan ketiga.
Menurut Wiku, saat ini pemerintah sedang menyusun rincian kebijakan pengendalian COVID-19.
Pada periode Natal dan Tahun Baru mendatang.
Pasalnya, berdasar pola tahun lalu,
Lonjakan kasus kerap terjadi pasca libur panjang.
Seperti Natal dan Tahun Baru.
Wiku menyebut pemerintah akan memperketat proses pengawasan aktivitas masyarakat.
Seperti kegiatan pendidikan tatap muka dan takziah.
Agar tak memperluas potensi penularan COVID-19.
Ke depannya, diharapkan pemerintah daerah setempat bersama dengan posko-posko yang terbentuk di bawahnya.
Terus meningkatkan.
Kegiatan pencatatan dan pelaporan di berbagai fasilitas publik.
Khususnya menjelang periode Nataru.
Agar setiap potensi penularan COVID-19 dapat dicegah secara dini oleh masyarakat.
Sedangkan temuan terkait klaster takziah merupakan hasil investigasi epidemiologis dari Dinas Kesehatan setempat.
Ke depannya, pemerintah pusat bekerja sama dengan Dinas Kesehatan dan Dinas.
Pendidikan di masing-masing daerah.
Terus melakukan surveillance baik aktif maupun pasif.
Untuk antisipasi kasus yang lebih baik ke depannya.
Kondisi pandemi COVID-19 yang masih dinamis karena kebaruan jenis penyakit serta terbatasnya pengetahuan.
Membuat kawinnya penggunaan masker dan vaksinasi masih akan jadi tumpuan hadapi ancaman gelombang ketiga.